Seperti apa sebenarnya program rasionalisasi PNS ini?
Mengapa Kemenpan RB begitu aktif melempar wacana program ini ke publik?
Meski konsepnya belum disetujui sepenuhnya oleh Presiden.
Dan bahkan tadi laporan terakhir DPR juga menyebutkan belum mendapatkan konsep yang konkret.
Kami akan bahasnya malam ini dengan narasumber kami yang telah hadir di studio.
Dengan Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI Lukman Edi. Selamat malam.
Pak Lukman, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Kabir Humas dan Hukum Kemenpan RB Herman Suryatman.
Pak Herman, selamat malam. Terima kasih sudah hadir.
Lalu ada akademisi kebijakan publik Universitas Indonesia Agus Pambagio.
Mas Agus, terima kasih sudah hadir, selamat malam.
Baik, saya langsung mulai ke Pak Herman.
Tentu saja Pak, simpang siur informasinya ada disebutkan awal yang terdengar di publik.
Kita mulai secara sederhana Pak.
Terdengar rasionalisasi pegawai negeri sipil 1 juta.
Jadi akan dipotong 1 juta ada secara serentak itu 1 juta.
Lalu kemudian berkembang 300 ribu dan lain sebagainya.
Saya ingin mencoba meluruskan di sini, Pak.
Ada tidak sebenarnya rasionalisasi itu 1 juta PNS?
Yang pertama saya kira ini sebuah dialektika yang bagus ya.
Ada pro dan kontra dan tentu dalam tahap formulasi kebijakan yang masih kami dalami ini.
Ini adalah hal yang bagus karena nanti ada input bagi kami begitu.
Nah, terkait dengan rasionalisasi perlu kami jelaskan bahwa itu sebetulnya hanya bagian kecil saja.
Karena rumah besarnya adalah percepatan penataan PNS.
Kita berhenti di filosofi itu, kita akan ikuti informasi pengantar berikut ini.
Untuk katakanlah merasionalisasi ataupun melakukan pengurangan dalam angka yang cukup besar sekali.
Bahwa kemudian pemerintah melakukan moratorium penerimaan PNS itu sudah dilakukan.
Jadi itu yang akan dilakukan supaya pertumbuhannya adalah negatif.
Kalau pertumbuhan negatif, maka dengan demikian tidak perlu PNS itu dirumahkan dan sebagainya.
Sebelumnya, Kemenpan RB telah mengeluarkan wacana kebijakan rasionalisasi PNS yang akan dimulai pada awal 2017 hingga 2019.
Kemenpan RB juga menegaskan bahwa rencana ini telah melalui kajian menyeluruh dan tengah dalam tahap simulasi.
Dari awal kami sampaikan bahwa kebijakan percepatan penataan PNS ini yang konsekuensinya antara lain ada rasionalisasi.
Akan kami lakukan secara cermat, secara hati-hati, transparan, dan tentu berdasarkan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Bukan dengan pendekatan kekuasaan, tetapi dengan
Wacana rasionalisasi terlanjur mendapat respon yang beragam di publik.
Sebagian dari mereka bahkan salah kaprah dengan memandang rasionalisasi sebagai pemberhentian massal bagi pegawai berkinerja rendah.
Padahal rasionalisasi PNS bukanlah satu-satunya strategi Kemenpan RB untuk merampingkan birokrasi.
Kemenpan RB juga berencana untuk mengurangi 76 lembaga non-struktural, serta menghapus jabatan eselon 3 dan 4 dalam 10 tahun ke depan. Eis Hanesti, CNN Indonesia. Saya coba kembali ke pertanyaan sederhana. Sebenarnya ada tidak rasio
Rasionalisasi 1 juta ini dulu, Pak. Ya, jadi 1 juta itu angka simulasi, Proyeksi, perkiraan dengan asumsi belanja pegawai dikurangi 5%. Simulasi. Kenapa? Bapak Presiden kemarin sudah menyampaikan ya bahwa belanja pegawai ini trennya setiap tahun kan meningkat, harus dikendalikan, harus diefisiensikan. Sehingga Bapak Presiden juga berpandangan memang perlu rasionalisasi, hanya saja.
Beliau menyampaikan rasionalisasi melalui skema pensiun apa namanya alami. Jadi berbeda yang disampaikan oleh Pak Pramono atau skema moderat.
Ya, saya kira sudah firm ya, Bapak Presiden nggak ada persoalan.
Rasionalisasi hanya beliau menghendaki untuk melalui pensiun alami ya, skema moderat.
Dan Bapak Presiden mengembalikan lagi agar Pak Menpan melakukan pendalaman, pengkajian.
Dan tentu kami kan komprehensif.
Skenario moderatnya sudah kami siapkan.
Di sisi yang lain kami juga mendalami skenario progresif.
Yaitu paling tidak melalui pensiun dini.
Belanja pegawai ini luar biasa besar sekali, 707 triliun.
APBN maupun APBD.
Jadi bisa hemat sekitar 100 triliun.
Kurang lebih seperti itu.
Itu jika 1 juta tercapai?
Iya, tapi tentu itu kan asumsi.
Berapa nanti yang kita akan dorong dirasionalisasi tergantung pemetaan.
Tadi saya sampaikan bahwa rumah besarnya adalah percepatan penataan PNS.
Kita akan mulai dengan pembentukan tim akselerasi.
Kita akan libatkan semua pejabat.
Ada pimpinan lembaga, kementerian, kemudian gubernur, bupati, wali kota, nanti dibentuk tim percepatan penataan.
Kemudian ada sosialisasi.
Dan langkah yang paling krusial di 2016, rencananya kami akan lakukan pemetaan.
Baik di pusat maupun daerah untuk memetakan terutama yang prioritas ini untuk jabatan fungsional umum.
Nah, dari pemetaan ini kriterianya ada tiga.
Kualifikasi, kompetensi, dan kinerja.
Dan ukuran ukurannya insya Allah itu sangat akuntabel ya.
Kami persiapkan dengan matang.
Nah, setelah nanti didapatkan nilai melalui tiga kriteria, nanti.
Boleh saya catat lagi rumah besarnya tadi ada.
Nama besarnya percepatan penataan PNS.
Percepatan penataan PNS. Apa?
Dari Komisi 2 apakah bisa menerima penjelasan yang dari Pak Herman ini?
Karena kalau tadi kan kita lihat dari laporan rekan saya yang ada di DPR juga.
Setelah pertemuan Komisi 2 dengan Pak Yudi begitu mengatakan bahwa tidak ada proposal konkret, Pak Lukman.
Pak Lukman sendiri sekarang mendengarkan penjelasan dari Pak Herman ini menjadi suatu hal yang baru ataukah memang masih belum konkret juga?
Ya, memang kita menganggap tidak konkret.
Sampai sekarang pun?
Dengan ada rumah besar tadi yang istilahnya adalah percepatan.
Dari 8 agenda reformasi birokrasi Indonesia itu tidak menyebutkan soal rasionalisasi PNS atau penataan di personalnya.
Kecuali pembinaan, pelatihan, peningkatan kapasitas.
Ya.
Kalau soal penataan PNS lebih kepada penataan kelembagaan.
Misalnya tadi kita setuju itu kalau Menpan RB mau apa namanya, sekarang ini kan 10 lembaga negara ya.
Yang segera mau dihapuskan 10 lembaga negara.
Yang dianggap tidak efektif.
Nah, kalau kemudian dirilis sampai dengan 70 lembaga negara mau dirasionalisasikan, kita dukung itu.
Karena memang itu bahagian dari.
Agenda reformasi birokrasi Indonesia.
Nah, kita juga melihat Menpan RB ketika mempresentasikan rencana jangka pendek, jangka menengah, dan jangka panjang.
Ketika awal-awal kabinet ini berdiri.
Juga nggak ada yang program untuk memangkas jumlah pegawai negeri sipil.
Apalagi pensiunan dini.
tidak ada juga ya
Itu kita menganggap semua ini kok mendadak gitu.
Kemudian kita gali tadi.
Kita gali sedalam-dalamnya.
Memang kami menilai.
Mohon maaf ya Pak Herman ya.
Kami menilai bahwa kementerian baru menghitung di atas kertas. Ya.
Tidak ada kajian dalam.
Belum ada kajian mendalam.
Termasuk kajian dampak dari kalau 1 juta PNS itu dirumahkan atau di PHK.
Tapi angkanya tadi katanya masih belum.
Masih simulasi katanya. Makanya.
Ini kan masih menghitung misalnya statement pertama dari Kemenpan RB.
Bahwa 1 juta itu adalah yang tamat maksimal tamat SMA.
Nah, itu yang mau dirumahkan atau mau dipensiunkan dini.
Nah, kemudian berubah lagi yang kedua statementnya mengatakan bahwa yang 1 juta itu adalah yang.
Tidak memenuhi kapasitas kinerja. Ya.
Setelah dilakukan misalnya apa namanya.
Kemudian dikualifikasikan mana yang kinerja rendah.
Nah, oleh sebab itu kita melihat dengan alasan yang seperti ini.
Ada sesuatu yang belum clear dan belum selesai.
Dilakukan kajian oleh Kemenpan RB ya, baru menemukan angka-angka di atas kertas.
Apalagi kalau kemudian kita melakukan kajian lebih mendalam.
Baik itu secara sosiologis, secara psikologis, filosofis, yuridisnya.
Belum sampai ke situ, belum sampai ke situ ya.
Sampai teman-teman tadi bilang begini.
Ini pengangkatan PNS kan secara filosofis dua dimensi.
Dimensi pertama adalah dimensi menyiapkan aparatur negara untuk memberikan pelayanan atas nama negara.
Memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Itu oke, diangkatlah PNS.
Yang kedua dimensinya adalah memberikan kehidupan yang layak kepada masyarakatnya.
Jadi fungsi pengangkatan PNS ini bukan hanya sekedar fungsi ekonomi ya.
Tapi juga ini apa namanya perhatian negara.

Filosofis perhatian negara memberikan kehidupan yang layak, penghasilan yang layak, dan pekerjaan yang layak kepada masyarakatnya.
Salah satu amanah dari Undang-Undang Dasar Konstitusi kita.
Nah, oleh sebab itu kita sebenarnya tadi kita terbuka saja.
Kita katakan, Pak Menteri juga mengatakan ini wacana yang dikembangkan supaya untuk dijadikan diskusi di tengah masyarakat.
Oleh sebab itu kita mengatakan, baik Pak Menteri,
Kalau mau ini baru tahap pada tahap wacana.
Tolong ini dikaji mendalam.
Dikaji mendalam benar.
Termasuk Pak Menteri harus mempresentasikan konsep kuadran itu.
Ya, konsep kuadran itu seperti apa sih?
Kuadran 1, kuadran 2, kuadran 3, kuadran 4 itu sebenarnya seperti apa?
Yang kemudian 1 juta orang lebih itu masuk dalam kuadran 4 yang harus dirasionalisasi.
nah itu yang pertama
Yang kedua kita nyatakan bahwa.
Harus mengkaji dampaknya ini.
Contoh dampaknya apa misalnya Pak Lukman?
Kalau secara ekonomi misalnya ya.
Jelas bagi kita.
Konsentrasi pemerintah hari ini untuk memperkecil angka kesenjangan pendapatan.
Masyarakat kita yang gini rasionya sudah semakin parah.
Itu tidak terbantu.
Ya, pasti akan nanti memberikan kontribusi terjadi penurunan.
Atau terjadi peningkatan apa?
Peningkatan angka kesenjangan.
Pemerintah ini serius untuk mengatasi kesenjangan karena kita sudah warning.
Kalau lewat dari 0,43 ini sudah memasuki angka psikologis yang itu bisa menimbulkan efek disintegrasi.
Oleh sebab itu, pemerintah misalnya di Undang-Undang Desa saya katakan Pak Herman.
Berani pemerintah 20 triliun, naik 40 triliun, tahun 2017 ini siapkan 100 triliun.
Dalam rangka apa?
Untuk memperkecil angka kesenjangan.
Nah, tiba-tiba kita dikasih bom waktu ini.
Dikasih bom ya.
Yang kami memperkirakan ini pasti akan mempertinggi. Saya akan.
Saya akan mencoba mengklarifikasi tadi beberapa yang saya garis bawahi bahwa ini adalah mendadak, kemudian dampak-dampaknya belum dikaji secara mendalam, artinya masih proposalnya belum konkret.
Kalau mendadak tidak ya.
Karena kami sudah memiliki roadmap reformasi birokrasi.
permainan pan sebelas tahun dua ribu tujuh belas
Jadi roadmap 2015 sampai 2019 itu sudah jelas, sudah tegas.
Kita ingin mewujudkan birokrasi yang bersih dan akuntabel, efektif dan efisien.
Itu masuk dalam agenda reformasi birokrasi.
Birokrasi yang memiliki pelayanan publik yang berkualitas.
Nah, ada 8 area perubahan yang akan kami treatment, yang akan kami bidik, dan salah satu di antaranya adalah SDM aparatur.
Memang komunikasi dengan dewan masih di tataran strategik.
Tentu nanti.
Disampaikan, tidak disampaikan juga.
kalau berbicara percepatan penataan pan ini kan berikutnya

berbicara percepatan penataan pan ini kan berikutnya
Area perubahan SDM aparatur.
SDM aparaturnya saya kira sudah dikomunikasikan strateginya.
Tapi kan kebijakan program ini kan tentu harus didalami baru nanti dikomunikasikan.
Dan sekarang kan sekali lagi ini kan tahap formulasi.
Yang namanya kebijakan formulasi, implementasi, evaluasi.
Saya kira satu tahapan yang normal normal saja.
Hanya saja memang teman-teman media sedikit ngipasi begitu. Bukannya.
Bukannya langsung kemudian ini dilempar ke publik seolah olah akan terjadi dalam waktu dekat.
Tapi nggak ada persoalan, maka perlu saya jelaskan.
Jadi tadi rasionalisasi itu hanya bagian kecil.
Rumah besarnya adalah percepatan.
Nanti kita akan nilai berdasarkan kualifikasi, kompetensi dan kinerja.
Kemudian kita petakan ke 9 kuadran bahkan.
Ada kuadran 1, 2, 3, 4, sampai 9.
Dan masing-masing ada treatment. Ada.
Ada treatmentnya apa namanya promosi, ada mutasi, ada relokasi.
Kemudian ada juga didiklatkan.
Dan untuk yang kesembilan yang dirasionalisasi itu hanya salah satu saja.
Jadi hanya 1/9.
Dan itu bukan mendadak.
Ini kan saya hanya mencoba mengklarifikasi.
Pak Lukman bilang dari Komisi 2 bilang mendadak.
Ini kan hanya perasaan Pak Lukman saja.
Supaya tidak dibilang kita.
Pak Yudi saya jadi menteri kan presentasi depan kita tuh. Tidak ada juga.
Semua menteri yang baru kita buka arsip.
Namanya pemangkasan jumlah PNS itu tidak ada.
Ya, ketika menjelaskan tentang jangka panjang, jangka pendek, jangka menengah, jangka
Tidak ada juga penjelasan tentang ini.
Tidak ada penjelasan soal itu.
Kalau misalnya ini sudah dijelaskan dari awal.
Pasti kami tidak kaget seperti ini gitu ya.
Nanti kita coba luruskan lagi.
Supaya kita tidak disebut mengimpasi begitu.
Nanti ada pendapat dari Pak Agus.
Tapi kita jeda terlebih dahulu.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Sebenarnya ada semangat yang cukup bagus dari.
Tetapi kemudian dikritisi oleh DPR terkait dengan konsep.
Dan proposalnya yang disebut tadi belum konkret.
Kalau Pak Agus tadi melihatnya seperti apa ini?
Rencana rasionalisasi ini.
Karena sudah ada banyak.
Ketika berita ini mulai bergulir.
Banyak PNS PNS daerah itu sudah mulai resah.
Ini kan betul baru wacana.
Karena kan dari situ, ini kan gini, di policy.
Di suatu teori kebijakan kan.
Daripada kita bikin kebijakannya lalu disosialisasikan.
Itu sudah lebih sulit.
Nah, mendingan dilempar sebagai wacana.
Didengar itu hiruk pikuknya.
Legislatif, eksekutif, publik dan sebagainya.
Nah, nanti diformulasikan.
Kan nanti harus keluar kebijakannya nih dari Menteri Menpan, dari Menpan.
Nah, jadi sekarang ini ya hiruk pikuk itu dulu.
Pasti begitu strategi.
Tapi memang begitu rencananya.
Atau jangan-jangan sudah dilempar dulu.
Siapa tahu bisa goal dalam waktu dekat.
Enggak, ini sulit.
Karena tatanannya, regulasinya berat.
Kan nggak pernah ada PNS dipecat kecuali dipidana.
Nah, jadi itu nanti bisa balik ke tuntutan hukum.
nanti bisa ditanya pak herman
Jadi nanti dari situ lalu turun tuh kebijakannya.
Nah, baru dijalankan.
Mana itu tadi detailnya.
Nggak akan ada.
Mempan, mempan memang sengaja lempar.
Dia tunggu nih kalau saya baru dari dia siapkan.
memang sengaja begitu kalau pak lukman lihat
Apakah memang sengaja begitu?
Atau jangan-jangan.
Pak Herman ketawa-ketawa.
Saya udah tahu itu.
Nah, maksud saya.
Tapi kalau didiamin jalan terus.
Iya, jangan didiamkan.
Bukan, justru kan nggak bisa.
Harus ada kebijakannya.
Nah, untuk menyusun kebijakannya.
Biar nggak pusing ya dilempar gitu.
Nah, nanti dirapikan ini.
Gitu, pasti begitu.
Jadi namanya dipecat kayak di apa golden section di pensiun.
Ini kan belum jelas ini.
Terus umur berapa?
Kriteria dia tadi assessmentnya apa saja.
Item. Kan belum ada.
Pak Menpan ditanya pasti juga belum tahu.
Orang belum dibuat kan sedang menyaring informasi nih.
Teman-teman wartawan terjebak pada ini.
Padahal sekarang itu membuat suatu kebijakan yang baik.
Memang menjaring semua informasi sebelum jadi sebuah kebijakan.
Oke, kalau begitu kita berusaha mewakili suara publik kan.
Iya. Ya, dia berusaha Nggak apa-apa, kita lempar saja.
Karena sudah mulai ada kekhawatiran.
Sampai kemudian istana pun akhirnya merespon gitu.
Bahwa tidak ada rasionalisasi.
Kan ketahuan istana maunya apa.
Bapak Presiden langsung menyampaikan.
Terakhir hari kemarin.
Bapak Presiden menyampaikan bahwa.
Memang perlu Efisiensi. Alamiah.
Hanya skemanya moderat.
Tapi kan rasionalisasi.
Kemudian ditambahin oleh Kemenpan yang progresif tadi.
Itu nanti kami kaji lebih jauh.
Sebenarnya yang dipermasalahkan yang progresif itu.
Yang alamiah kita oke.
Moratorium selama 3 tahun tidak ada penangkapan.
Kemudian secara alamiah.
itu yang dimaksud presiden kan
Lebih dari 500 ribu.
Ini mau pilkada di tahun depan.
Pilkada itu untuk kampanyenya, janjinya, untuk tim suksesnya.
Anda masuk jadi PNS.
Nah, itu siap-siap.
Karena sekarang yang baru calon.
Itu kan sudah mendesak minta otomatis.
Nah, ini Menpan juga harus ngatur.
Karena kalau enggak.
Tapi sudah moratorium juga itu, Pak.
Moratorium untuk pengangkatan honorer.
Itu nggak boleh lagi.
Kemudian perlu juga kami sampaikan.
Tetapi ini sebetulnya sudah ada kajian awal.
Kami ada landasan.
Sebelum ini bergulir.
Dari beberapa bulan yang lalu sebetulnya sudah ada kajian awal.
Ada kajian awal.
Ada kajian awal.
Dan sekarang kan sedang pematangan.
Pematangan dari formulasi ini.
Ada landasan yuridis.
Ada landasan sosiologis.
Ada landasan dari geostrategis bahkan.
Begitu, dan landasan teknokratis juga kami sudah siapkan.
Untuk sosiologis misalnya.
Teman-teman media kan banyak mengkritisi birokrasi pemerintahan.
Bahkan ada pungutan liar.
Kita kan tidak menutup mata.
Apalagi untuk pelayanan publik di ekonomi misalnya.
EODB kita saat ini peringkat 109.
Ya, kita jauh di bawah negara negara tetangga kita.
Seperti Singapura, Malaysia, Thailand.
Dan Bapak Presiden bahkan menyampaikan.
Agar EODB ini bisa turun dari 109 ke 40.
Kan harus ada terobosan terobosan.
Tapi tentu kita negara hukum.
Kita bukan negara kekuasaan.
Tentu harus berdasarkan peraturan perundangan yang berlaku.
Dan kami juga kan mengkaji.
Dari sisi yuridisnya.
Di yuridis kan sudah jelas juga dan tegas.
Di pasal 87.
Di sana ditegaskan.
Bahwa aparatur sipil negara.
Itu bisa diberhentikan dengan hormat.
Diberhentikan dengan hormat.
Diberhentikan dengan hormat.
Antara lain itu dikarenakan.
Ada kebijakan perampingan.
Atau kebijakan pemerintah yang mengakibatkan pensiun dini.
Jadi pensiun dini ini sudah ada payung.
Dan tentu itu tidak semena-mena.
Tapi sebelumnya kalau tidak salah Komisi 2 sempat menyebut.
Tidak ada aturannya ini di ASN.
Di undang-undang ada.
Di Undang-undang ASN ada.
Undang-undang namanya undang-undang ini umum.
Kemungkinan kemungkinan ada kebijakan yang ini.
Yang darurat misalnya.
Atau kebijakan-kebijakan yang penting.
Lakukan pemangkasan terhadap jumlah PNS.
Itu bisa bisa saja.
Dikasih peluang di dalam.
Dikasih payung hukum di dalam undang-undang ini.
Kita mengandaikan seperti ini, Mas.
Di pihak swasta misalnya.
Kebijakan untuk mengurangi atau PHK dini.
Kalau sebuah perusahaan itu dinyatakan.
Itu baru bisa kemudian.
Disetujui oleh pemerintah untuk memangkas.
Nah, kita melihat di Undang-Undang Ketenagakerjaan aja.
Untuk pihak swasta.
Masa di negara.
Untuk negara ya?
Untuk negara menunggu.
Negara bangkrut dulu kan nggak.
Jadi nggak mungkin kan negara.
Kita kan bukan negara bangkrut sekarang kan. Negara kita ini masih Dan di aturan itu jelas.

Kalaupun nanti kami dalami skema progresif.
Itu ada yang namanya uang tunggu.
Ada yang namanya kompensasi.
Ada yang namanya pelatihan-pelatihan.
Sehingga PNS yang dipensiun dinikan.
Itu yang kita minta diperdalam.
Itu sudah disiapkan.
Diberikan uang tunggu.
Sudah disiapkan. Kami sudah.
Ini mancing di danau gitu.
Tungguin mana dapat.
Pak Edi kepancing.
Masyarakat apa siap?
PNS-PNS kita di tingkat bawah itu apa siap?
Dikasihkan uang rumah.
Dikasihkan uang tunggu apa siap?
Sementara bagi dia.
PNS itu bukan hanya menerima gaji setiap bulan rutin.
Nah, ini dia.
Dan ada pension.
Tapi status, Pak.
Makanya ini kan.
Kampung di daerah-daerah itu seorang PNS itu status, Pak.
Pak Edi ini kan hanya Apa siap masyarakat kita kehilangan status? Saya
apa siap masyarakat setiap bulan status

Jangan sampai ketika sudah menjadi wacana yang cukup meresahkan.
Katakanlah begitu.
Meresahkan di berbagai daerah dari laporan tim liputan kami.
Kemudian mengatakan ya ini kan masih kajian.
Pak, ini sebenarnya sudah seberapa serius kajiannya?
Jangan ketika ini kemudian dibahas, dibantah oleh, didalami begitu oleh Komisi 2.
Ternyata Kemenpan RB jawabannya ini bahwa ini masih kajian.
Wacana akan diperbaiki dan sebagainya.
Kalau semua kementerian akan seperti itu lucu juga Pak.
Saya kira tidak demikian ya.
Karena bagaimanapun juga kami kan punya.
Sasaran yang akan dicapai 2019 tadi.
Birokrasi ini mau tidak mau harus bersih, akuntabel, efektif, efisien.
Dan pelayanan publiknya harus bagus.
Untuk mencapai ke sana, tentu kan harus ada treatment treatment.
Tadi saya sampaikan rumah besarnya adalah percepatan penataan PNS.
Ya lepas dari nanti skemanya yang moderat ataupun yang progresif.
itu yang masih dibahas
Pemetaan itu harus dilakukan.
Karena memang kita harus punya data.
Kebijakan berbasis data dan fakta.
Bukan kebijakan berbasis sekarang.
Dan kami pastikan insya Allah kami akan sangat hati hati.
Dan ini kan bagian dari kehatian.
Sebetulnya bagian dari kecermatan kami.
Kami bisa memotret seperti apa dinamika yang ada di publik.
Dan itu menjadi role input bagi pematangan formulasi ini.
Yang nanti oleh Pak Menpan akan dilaporkan kepada Presiden.
Secara sederhana mulai kapan sebenarnya ini akan berlaku?
Ya, tentu dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Dikomunikasikan dulu kepada Bapak Presiden.
Nanti Bapak Presiden akan memberikan arahan.
Kemungkinan dalam tahun ini dan tahun depan begitu?
dan rencananya dua ribu tujuh belas
Desain kami itu untuk pemetaan kita akan tuntaskan.
2016 dan 2017-nya itu adalah treatment.
Saya kira kan rasionalisasi itu hanya satu dari 9 treatment, Pak.
Kan ada 9 apa namanya kuadran.
Nah, tiap kuadran itu kan ada treatment.
Ini kan persoalannya di kuadran ke-9.
Sehingga tanpa yang ke-9 pun.
Yang delapannya kan tetap kami garap.
Karena itu adalah sesuatu yang wajib kami lakukan.
Untuk meningkatkan kompetensi.
Kualifikasi dan kinerja.
Aparatur sipil negara.
Kita tidak main-main.
Pak Agus tadi disebutkan kan rencananya 2017 tadi ya.

dan mulai akan jalan dua ribu tujuh belas
Jadi jangan terjebak juga.
Seolah-olah rasionalisasi ini.
Rasionalisasi itu kan bagian kecil.
Rumah besarnya percepatan penataan.
Percepatan penataan ini akan dipayungi Permenpan.
Nanti payung ini kami tetapkan setelah Bapak Presiden memberikan persetujuan.
Maaf, jadi garis bawahnya 2017 itu mulai berjalan bukan rasionalisasinya.
Tapi yang kuadran pertama, 2, 3, 4, 5 itu.
Dan nanti output dari pemetaan ini.
PNS ini akan dibagi ke 9 kuadran.
Itu pun untuk jabatan fungsional umum loh.
yang jumlahnya satu sembilan juta
Karena kami kan berbagi dengan lembaga yang lainnya.
Dan masing-masing juga kan punya aktivitas.
Yang kami lakukan.
Teknis pelaksananya nanti dilakukan oleh PPK.
Pejabat pembina kepegawaian.
Desember 2016 mudah-mudahan sudah selesai pemetaan.
Sehingga treatmentnya kita lakukan 2017.
Dan treatment yang 9 tadi.
Kalau kita lihat tadi reaksi salah satu anggota DPR Komisi 2.
Pak Arteria Dahlan.
Dari fraksi PDI Perjuangan.
Justru ini yang sebenarnya fraksi pendukung pemerintah begitu.
Malah keras mengkritisi bahwa rasionalisasi ini akan mengganggu geliat perekonomian di daerah.
Saya kira tidak demikian.
Justru yang terjadi sebaliknya.
Belanja pegawainya itu.
Menggerakkan roda perekonomian daerah.
Pada saat belanja publiknya minimalis.
Padahal yang namanya PDRB.
Itu kan kontributor terbesar.
Di antaranya dari sektor pemerintah.
Kalau sektor pemerintah belanjanya sedikit.
Sebagian besar untuk membiayai diri sendiri.
Untuk apa ada pemerintahan?
Pemerintahan ada untuk rakyat.
Saya kira seperti itu.
Dan kami melihatnya ini sangat prinsip sekali.
Makanya Bapak Presiden menegaskan.
Harus ada efisiensi.
Dan rasionalisasi salah satu di antaranya.
Itu pun tentu dengan berbagai skenario.
Tapi dalam konteks efisiensi ini Anda setuju?
Tahun ke depan.
PNS ini kan pekerjanya melayani.
Membuat regulasi, mengawasi dan sebagainya.
Ketika nanti kita semua IT system.
Kalau tidak dari sekarang.
Di setting bahwa pengurangan itu bertahap.
Karena semua kan perizinan kan.
Komoditi paling laris itu izin.
Karena di situlah sumber korupsi kan.
Nah, ketika presiden bilang semuanya harus IT base dan sebagainya.
otomatis pegawai pegawai ini ya
Kan kita bisa di rumah minta izin set gitu.
Sudah tinggal begitu.
Nggak lagi buka meja.
Taruh lo duit di situ berapa?
Oh ya saya kasih.
Kan nggak gitu lagi.
Kita sudah masuk masyarakat ekonomi ASEAN.
Sekarang globalisasi sudah masuk generasi.
Ini bukan 1.0 lagi.
sekarang sudah tiga
3.0. Kompetisi itu sudah antar individu, bro.
Bahasa anak mudanya gitu.
Pak Lukman, sepakat tidak?
Nanti kita akan lanjutkan.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ada semangat efisiensi, kemudian penghematan anggaran dan juga memperoleh PNS yang memang kinerjanya.
Yang kurang baik tadi itulah yang kemudian nanti akan bisa digantikan dengan yang jauh.
Semangatnya itu kurang lebih ya.
Secara sederhananya saya mencoba merumuskan ini kepada masyarakat.
Tapi bagaimana Komisi 2 kalau melihat semangat yang ini?
apakah memang dalam waktu dekat dua ribu tujuh belas itu bisa
tapi efisiensi yang berkeadilan
Tapi efisiensi yang berkeadilan.
Kita tidak terima FSC tidak berkeadilan.
Karena ini semangat konstitusi kita.
Perdebatannya panjang ini ya Pak.
Korbannya sampai Pak Profesor Mudiarto mundur.
dan kemudian tidak lama kemudian meninggal dunia
Efisiensi berkeadilan itu ya?
Artinya memang kita tidak mau mendorong negara ini menjadi negara yang kapitalis liberal.
Kita tetap ingin negara ini berdasarkan Pancasila.
Ada gotong royongan di situ.
ada semangat kebersamaan di situ
Ada semangat kebersamaan di

yang sekarang ini efisiensi berkeadilan atau belum
nah kita melihat efisiensinya oke

kita setuju bertahap dengan memanfaatkan rasionalisasi alamnya
iya selalu direview
kalau tidak bahaya
jadi kita harus mencari negara yang berkeadilan

kita tetap ingin negara ini berdasarkan pancasila
ada semangat kebersamaan di situ
jadi sekarang ini efisiensi berkeadilan atau belum

iya selalu direview
kalau tidak bahaya
Efek psikologisnya luar biasa, Pak.
Kalau kemudian PNS PNS kita yang di daerah-daerah ini diberhentikan.
Wah, itu seperti kehilangan nyawa.
Separuh nyawanya hilang.
Separuh nafasnya hilang.
Ini juga harus diperhatikan.
Oleh sebab itu saya kira pemerintah, kami tadi kebetulan ya di.
Rapat Komisi 2 itu.
karena mereka harus mencari negara yang berkeadilan
Kesimpulan, ya, membuat kesimpulan.

Kepada menteri berkenaan.

Yang perlu kami perdalam, yang kemudian kami perlu meminta persetujuan presiden, yang kalau itu.
Presiden setuju, baru wacana ini menjadi sebuah kebijakan. Nah, ada teman-teman Komisi 2 yang
Minta, ya sudah kita putuskan saja wacana ini kita tolak. Saya bilang mana ada wacana ditolak.
Ini wacana kok ditolak, ya kan? Iya. Ya sih, lepas aja itu. Iya, wacana silakan lepas, tidak perlu ditolak. Cerdasannya. Iya. Nah, akhirnya karena kami anggap ini Tapi kalau didiamkan tadi jalan katanya.
Sebuah wacana, maka tidak kami simpulkan dalam rapat. Tidak simpulkan, tidak kami putuskan. Terus tapi menagih tidak?
Kalau kebijakan baru kami putuskan, ya kami simpulkan kalau kebijakan. Tapi karena ini wacana, ya akhirnya dua.
Jam hanya sekedar ngobrol aja. Ngasih gitu. Hanya ngobrol. Iya. Ngasih waktunya sampai kapan kemudian?
Kalau kemudian DPR mengatakan karena wacana sudah nggak perlu disimpulkan, tapi masih akan terus menagih.
Tidak kalau ini masih beredar terus ke Pak Menteri berjanji untuk memberikan laporan dan informasi secara
Lengkap, komprehensif, termasuk dalam waktu satu minggu. Nah, ini apa dalam waktu satu minggu beri kesempatan.
Saya satu minggu untuk nanti memberikan penjelasan semua pertanyaan-pertanyaan tentang ini secara komprehensif.
Ya, termasuk kita minta betul dampaknya tolong dikaji. Ya, dampaknya tolong dikaji. Jadi jangan Memang bisa.
Seminggu. Jangan hitungan Efisiensi ekonomi saja yang dihitung. Itu dia kemudian pertanyaan selanjutnya.
Pakai kalkulator, wah ini sekian hemat sekian, ini hemat anggaran sekian. Kan sudah lama, Disebut tadi hemat sekitar 100 triliun.
Rancangan kebijakan ini kan sebetulnya sudah cukup lama kami bahas, bahkan terakhir juga sudah.
Dirapatkan dengan tim pengarah reformasi birokrasi nasional yang ketuanya adalah Pak
Wapres begitu, dan dalam minggu ini sedang diakselerasi komunikasi dengan BKN dan LAN.

Cross check ya, sehingga apa yang nanti dilaporkan kepada Bapak Presiden yang mudah-mudahan minggu.
Sekarang bisa dilaporkan oleh Bapak Menteri kepada Bapak Presiden, tentu nanti akan memberikan kejelasan.
Seperti apa berdasarkan arahan dari Bapak Presiden, dan ini nanti tentu akan dikomunikasikan secara.
Komprehensif dengan Komisi 2 DPR. Jadi seminggu lagi itu nanti bentuknya sudah konkret proposal yang
Tadi yang dipermasalahkan proposal yang belum konkret tadi. Ya, saya kira kalau dari sisi formula ya kan sudah.
Konkret, hanya saja dari sisi legal aspek.
Saya kira kan ada. Tapi memang
Kita minta tadi supaya dipresentasikan di depan Komisi 2.
Kemudian mendapatkan persetujuan dari Presiden Komisi 2 karena apa? Karena implikasinya.
Satu berimplikasi terhadap perubahan undang-undang, yang kedua berimplikasi terhadap APBN.
Dua hal implikasi ini wajib konsultasi kepada Komisi 2.
Tentu nanti akan dikomunikasikan dengan DPR dan hal yang tidak boleh juga kita kesampingkan ya.
Hasil dari review Bank Dunia, daya saing kita peringkat 37. Kita ingatkan saja itu.
Kenapa? Sementara kita kan sudah masuk di 3.0 tadinya globalisasi.
Tetangga kita kan Singapura, Malaysia, Thailand lagi-lagi itu berada di atas kita.
Itu ada hubungannya nanti dengan soal kebijakan.
Ada hubungannya karena untuk meningkatkan daya saing, bagaimanapun juga kan kita harus mendorong tata kelola.
Kita harus mengoptimalkan reformasi birokrasi dan salah satu yang krusial adalah the man behind the gun.
Pada akhirnya kan kembali kepada manusianya, manpower, Pak. Dan manpower tentu akan diawali dari manpower yang ada di lingkungan birokrasi.
Pemerintahan. Prof Rias mengatakan bahwa baik buruknya pemerintah tergantung birokrasinya.
dan tentu birokrasinya tergantung reformasi birokrasi
Supaya serius pemerintah ini untuk pembinaan, pelatihan, peningkatan kapasitas serius.
Tapi anu di anggarannya dikurangi.
Karena anggaran pendidikan dari PNS kan masuk jadi satu anggaran pendidikan anak bangsa ini.
Nah, sekarang dikurangi di APBNP.
Iya. Nah, itu gimana? Ini kerisauan kita sendiri nih. Ya, kok.
Mengurangi sektor-sektor yang mengurusi soal birokrasi ini.
Itu signifikan sekali.
Jadi ini ada rezim Menteri Keuangan yang kemudian menurut saya tidak fair. Nah, catatan menarik ini. ya, mengurangi
Mengurangi hal-hal yang lain.
Tapi kemudian tidak diteliti benar mengurangi di sektor birokrasi ini berbahaya.
Bagi peningkatan kinerja.
Main asal main potong aja begitu.
Nah, itu dikurangi, saya nggak tahu berapa karena masih dalam pembahasan ya.

Mau meningkatkan kapasitas melalui pembinaan pelatihan yang sistematis.
Sebenarnya untuk meningkatkan kualitas itu apakah memang jumlahnya yang harus dipotong?
Tadi kan disebutkan dikaitkan dengan rasio PNS berdasarkan jumlah penduduk Indonesia.
Yang idealnya adalah kemudian ketemu angka 3,5 juta.
Jadi tidak perlu sampai 4,5 juta PNS.
Jumlah penduduk kita kan 255 juta kurang lebih.
Dan PNS hari ini ada 4,5 juta atau rasionya itu 1,5.
Nah, berdasarkan kajian kami, kajian akademik.
Yang ideal adalah?
Yang ideal di kisaran.
1,5. Pak Menpan sering kali menegaskan itu.
Nah, apabila ada penurunan
Maaf Pak, ideal itu dalam artian ideal apa?
ideal untuk anggarannya
Sesuai dengan kapasitas fiskal kita.
Karena setiap PNS ini kan ada konsekuensi.
Harus ada belanja pegawainya.
Nah, apabila melihat kapasitas fiskal kita.
Yang ideal itu di kisaran 1,5.
Dan itu equal dengan 1 juta.
Jadi 1 juta itu angka simulasi.
Begitu tidak usah dirisaukan.
Karena nanti pelaksanaannya kan tergantung pemetaan.
Jadi saat dilaksanakan nanti belum tentu juga segitu.
Mungkin satu belanja modalnya kan satu meja tuh.
Satu meja bisa berdua.
Kan kalau nggak mahal. Kemudian.
Kemudian hal yang penting juga, ini termasuk informasi untuk khalayak ya.
Untuk teman-teman PNS.
Pada saat pemetaan nanti itu kan parameternya ada tiga kualifikasi.
Kualifikasi itu untuk mengukur sejauh mana latar belakang pendidikan.
Dan pengalaman penugasan dihadapkan dengan syarat jabatan.
Jadi silakan itu kan bisa diukur masing-masing ya.
Sebelum nanti dilakukan secara institusional.
Kompetensi ini kan berbicara tentang skill.
Berbicara tentang knowledge.
Berbicara tentang apa namanya attitude.
Ya, ini juga akan dilihat kedalamannya seperti apa.
Termasuk penguasaan IT misalnya.
Saya kira hari gini kan tidak boleh.
Yang namanya PNS Gaptek ya.
Mau tidak mau.
Karena kalau tidak kita dengar.
Yang terakhir masalah kinerja.
Setiap PNS sebetulnya sekarang punya SKP.
Sasaran kinerja pegawai.
Kalau di swasta itu ada namanya KPI.
Persoalan ini kan harus direview.
Sejauh mana apa namanya capaiannya sudah tercapaikah? Punya ini.
Ini memang baru baru baru baru.
ini diatur dalam pp empat puluh enam tahun dua ribu sembilan
Sudah berapa tahun tuh?
Dan ini kan bagian dari KPI saya.
Tanpa harus ada budget dari kementerian.
ini kan luar biasa
Jadi intinya begini, oke katakanlah.
Itu oleh-oleh dari Sumedang.
Itu dari Sumedang itu.
Katakanlah dengan niat yang bagus.
Tentu saja kita semua harus mendukung pemerintah dengan tujuan yang bagus.
Tapi karena nanti tujuan adalah satu minggu di Komisi 2.
Mau ketemu di sini.
Apa batasan-batasannya yang supaya nanti ketika ketemu tidak lagi bicara.
Wah ini nggak konkret, ini ada masalah ini.
Apa Pak garis-garis batasan yang harus dipenuhi oleh Kemenpan RB dalam konteks ini?
Kalau kita lebih cenderung tadi meminta Kementerian Pan RB mengkaji dampaknya.
Karena kalau hitungan-hitungan matematisnya memang benar.
Tadi yang dihitung sekian juta. Di atas kertas.
Di atas kertas ya.
Nah, tetapi termasuk penilaian terhadap daerah-daerah yang.
Nah, ini juga sebenarnya tidak bisa di atas kertas kita melihat.
Apakah memang kebutuhan daerahnya seperti itu?
Tadi kita tanya langsung kepada Pak Menteri. Pak Menteri,
Pak Menteri coba bisa nggak memberikan informasi kepada kami?
Bagaimana perbatasan di Kalimantan Utara?
Berapa PNS yang di sana.
Bagaimana perbatasan di Natuna?
Berapa PNS di sana?
Apakah sudah cukup melayani masyarakat kita ini perbatasan?
Dan menjaga integritas kita wilayah-wilayah tata.
Batas itu. Nah, itu sampai ke sana.
Supaya nanti tidak melihatnya dari Jakarta.
Tapi memang detail.
Menumpuk di Jakarta tapi kurang sebenarnya di daerah.
Sebenarnya saya kemarin bilang sama Pak Herman.
Coba distribusi juga mesti dipikirkan dengan baik ya.
Distribusi itu, Pak.
Distribusi mesti dipikirkan baik. Kalau Bapak
Jangan gemuknya di sini.
Ada sekolah yang satu guru, satu sekolah itu masih ada, Pak.
Soal distribusi nanti diperbaiki ketika nanti bertemu Komisi 2 minggu depan.
Ketemu di sini kita akhiri dulu.
terima kasih pak herman

Agus, Pak Lukman telah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia Prime News.